Ketua DPP Golkar Ace Hasan Syazili, pertemuan tersebut merupakan salah satu cara untuk meraih dukungan tokoh agama untuk pasangan Jokowi Ma'ruf.
Ace Hasan Shazili mengatakan tim kampanye nasional bertugas mengumpulkan dukungan dari berbagai kalangan.
Menurutnya dukungan tokoh-tokoh nasional atau agama sangat dibutuhkan untuk memenangkan Jokowi Ma'ruf.
Aceh pun membuka kemungkinan Yusuf Mansur atau tokoh agama lainnya dapat bergabung di tim kampanye nasional.
Faktor tokoh agama menjadi sangat penting di kalangan masyarakat kita ya.
Jadi menurut saya semakin banyak termasuk Yusuf Mansur untuk menjadi bagian dari pendukungnya Pak Kiai Ma'ruf akan semakin baik.
Usai melakukan ibadah haji, Kiai Ma'ruf Amin banyak dikunjungi tokoh nasional yang datang ke rumahnya di Jalan Lorong 27 Koja, Jakarta Utara.
Salah satunya penceramah kondang Ustadz Yusuf Mansur.
Yang digadang-gadang akan menjadi tim ses pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Kamis siang tadi juga datang menemui Ma'ruf Amin.
Yusuf Mansur menemui Ma'ruf Amin mengaku hanya sebatas berbicara masalah ekonomi syariah.
Saat ditanya persiapannya terkait kabar sebagai tim ses Jokowi Ma'ruf Amin, ia membantah bahwa dirinya menolak ditawarkan menjadi tim ses.
Yusuf Mansur hanya menjawab pertemuannya dengan Maruf Amin hanya sebatas membicarakan persoalan umat.
Kebangkitan ekonomi umat.
Kemudian juga ekonomi kebangsaan, bukan cuma umat doang, tapi bicaranya nation ya, bicara bangsa.
Saya dari dulu kan memang sama kiai di jalur itu ya, jalur ekonomi syariah, terus kemudian ekonomi keumatan.
Tadi kan Ustadz sempat nyebut waktu mau masuk ke dalam mau bahas tim ses.
Ya, enggak bercanda itu saya.